Tentunya ini tindakan yang sangat tidak terpuji ya, Alfian.
Kalau mau demo ya demo saja.
Mengemukakan tuntutan itu hal yang wajar.
Tapi jangan pakai intimidasi dong.
Iya nggak sih, saya sebagai yang naik ojek juga hari-hari.
Kalau mengalami hal seperti itu kan jadi takut.
Jadi takut penumpangnya ya, apalagi di tengah kerumunan massa semacam itu tadi ya.
Nah, kita beralih ke informasi juga terkait angkutan umum nih.
Aksi pengejaran warnai razia angkutan umum yang kedapatan berhenti.
Di bawah rambu larangan parkir di Jalan Raya Pemuda.
Rawamangun, Jakarta Timur, Kamis siang.
Ya, ternyata tidak hanya angkutan umum saja.
Sejumlah PKL yang menolak barang dagangannya diangkut.
Juga nekat mengejar petugas dengan menggunakan sepeda motor.
Aksi pengejaran tak dapat dihindari saat petugas Dishub berupaya menilang.
Sebuah angkutan umum yang kedapatan berhenti di bawah rambu larangan parkir.
Di Jalan Raya Pemuda, Rawamangun, Jakarta Timur, Kamis siang.
Pengemudi angkutan umum yang panik tersebut langsung berupaya kabur.
Dengan memacu kendaraannya.
Tak mau kehilangan arah, sejumlah petugas Dishub yang menggunakan sepeda motor.
Langsung mengejar angkutan umum tersebut.
Meski berupaya kabur, namun supir angkutan umum ini tak berdaya.
Saat sejumlah petugas Dishub menghalangi laju kendaraannya.
Menurut pengemudi angkutan umum, dirinya nekat kabur lantaran takut ditilang petugas.
Udah kandangin aja mobilnya. Jangan, Bang, kasihan. Nah, kamu.
nah kamu gak kasih nama orang kamu mau nabrak orang gimana kamu
SIM-nya nggak.
Selain merazia angkutan umum, sejumlah kendaraan roda 2.
Yang kedapatan parkir di bawah rambu larangan turut ditindak.
Petugas melakukan operasi cabut pentil terhadap belasan kendaraan tersebut.
Sementara itu, di kawasan Pulau Gadung, Jakarta Timur,
Sejumlah lapak pedagang kaki lima yang kedapatan berjualan di areal Taman Turut.
petugas mengangkut barang dangan milik pnr
Milik PKL tersebut ke dalam mobil truk Satpol PP.
Namun sejumlah PKL yang tak terima barang dagangannya diangkut.
Nekat mengejar kendaraan truk petugas untuk mengambil kembali barang dagangannya.
Meski demikian, aksi tersebut dapat dicegah petugas Satpol PP.
Ke gudang di Cakung, Jakarta Timur.
Efrizal, Jakarta. Sekarang waktunya menikmati.
Hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu. Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.